Operasi tangkap tangan terhadap Bupati Hulu Sungai Tengah Abdul Latif oleh KPK tidak
Pengaruhi hasil verifikasi faktual yang dilakukan Komisi Pemilihan Umum terhadap Partai Berkarya.
Selain menjabat sebagai Bupati Hulu Sungai Tengah, Abdul Latif juga merupakan elit partai baru.
Besutan Tommy Soeharto itu, Latif menjabat sebagai Ketua Dewan Pimpinan Wilayah Partai.
Berkarya. Partai ini baru saja dinyatakan lolos verifikasi faktual calon peserta pemilu.
Di tingkat pusat bersama 15 partai politik lainnya. KPU masih akan melakukan verifikasi.
Faktual terhadap Partai Berkarya di tingkat Dewan Pimpinan Wilayah dan Kabupaten Kota hingga
Februari 2018. Enggak berpengaruh. Yang kita verifikasi faktual kan apakah
Anda jadi pengurus atau tidak, apakah Anda jadi anggota partai itu atau tidak, apakah Anda tidak.
Ganda dengan partai lain, tidak ada hubungannya dengan dia ditangkap atau tidak ditangkap.
Di rutan KPK, Bang.
Bisa begitu. Kalau seseorang itu kita verifikasi faktual sedang sakit, kita kan ketemunya di rumah.
Sakit. Kalau sedang ditahan ya pasti kalau dia tidak diganti harus ketemu ditahan. Ya, Bupati.
Hulu Sungai Tengah, Kalimantan Selatan, Abdul Latif tiba di gedung KPK pada Kamis malam. Selain
Abdul Latif, KPK juga membawa Ketua Kadin Hulu Sungai Tengah Rifani Fauzan. Abdul Latif.
Dan Rifani ditahan oleh KPK setelah terjaring operasi tangkap tangan pada Rabu malam di ruang VIP.
Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru.
Dan sudah ada rekan saya Fani Imaniar di gedung KPK Jakarta. Fani, apa perkembangan terkait OTT yang
Menjerat Bupati Hulu Sungai Tengah, Kalimantan Selatan Abdul Latif, ada perkembangan terkininya?
Ya, selamat sore Budi, baru saja ada konferensi pers dari Komisi Pemberantasan Korupsi terkait dengan
Fakta-fakta apa saja yang mereka dapat saat terjadinya, tidak hanya pada saat terjadinya operasi tangkap tangan.
Di pemerintahan Kabupaten Hulu Sungai Tengah atau yang biasa kita singkat dengan HST di Barabai, Kalimantan Selatan.
Tetapi juga motif-motif serta apa saja yang terjadi sebelum proses OTT serta negosiasi-negosiasi.
Di antara para pihak yang terkait dalam kasus dugaan korupsi terhadap proyek pembangunan.
RSUD Damanhuri di Barabai, Kalimantan Selatan yang total nilai proyeknya mencapai sekitar 54 miliar rupiah.
Dan saat ini KPK sendiri atau Komisi Pemberantasan Korupsi telah menetapkan 4 tersangka terkait dalam kasus.
Yang terjadi di Kabupaten Hulu Sungai Tengah, Kalimantan Selatan ini.
Ada tersangka yang pertama adalah Abdul Latif yang juga menjabat sebagai Bupati Kabupaten Hulu Sungai Tengah.
Kemudian ada.

Yang juga merupakan salah satu pejabat Kadin di Hulu Sungai Tengah, Kalimantan Selatan.
Kemudian ada pria yang diduga berinisial ABS yang merupakan Direktur Utama PT Sugriwa Agung.
Serta yang baru saja keluar saat ini dari ruang pemeriksaan oleh penyidik KPK.
Pria berinisial Don yang juga merupakan direktur utama PT Menara Agung.
Untuk masing-masing tersangka, terutama untuk Abdul Latif, kemudian juga FRI serta ABS.

Dan sampai dengan saat ini memang ada beberapa atau penyidik KPK sendiri sudah menahan beberapa alat bukti.
Yang tidak hanya ditemukan di kediaman atau rumah dinas dari Bupati Hulu Sungai Tengah Abdul Latif.
Tetapi juga beberapa pihak-pihak lainnya yang total semuanya mencapai 3,6 miliar rupiah.
Dan ada yang menarik, Budi, dari konferensi pers yang telah diberikan oleh Ketua KPK Agus Raharjo.
Agus mengatakan bahwa ini menjadi salah satu perhatian khusus.
Tidak hanya bagi KPK tetapi juga bagi masyarakat, terutama terkait dengan pelaksanaan Pilkada 2018.
Untuk KPK sendiri, kasus ini tentu saja menjadi perhatian utama sekaligus kekecewaan.
Karena Kabupaten Barabai terutama untuk Hulu Sungai Tengah ini adalah salah satu lokasi atau wilayah.
Yang sempat menandatangani fakta integritas untuk menjauhi tindak pidana korupsi.
dan seluruh tindak tidak pidana yang terkait dengan korupsi dan korupsi yang terkait dengan korupsi dan korupsi
Pasal-pasal Undang-Undang Tipikor tersebut.
Tidak hanya Kabupaten Hulu Sungai Tengah dan juga Barabai Kalimantan Selatan.
Tapi juga sebelumnya Klaten dan juga Bengkulu.
Ini adalah wilayah-wilayah yang sudah menandatangani fakta integritas tersebut.
Namun sampai dengan saat ini sudah kita ketahui bersama bahwa kabupaten-kabupaten atau wilayah-wilayah tersebut.
Atau provinsi tersebut.
Sempat kita ketahui tersangkut pula kasus-kasus korupsi yang tentu saja ini mencoreng fakta-fakta integritas.
Yang sudah ditandatangani secara bersama.

Untuk para pemilih atau juga warga yang ada di seluruh wilayah di Indonesia agar memilih kader dan juga calon-calon pemimpin dalam pilkada khususnya.
dan yang terdekat inilah pilkada dua ribu delapan belas
Agar memilih calon-calon yang tidak tersangkut atau tidak pernah tersangkut dalam kasus-kasus.
Yang menyangkut atau diduga terhadap kasus korupsi.
Karena tadi Agus mengatakan bahwa untuk Oknum Abdul Latif yang juga masih menjabat sebagai Bupati Hulu Sungai Tengah saat ini.
Sempat ternyata sempat pernah terkena kasus korupsi di awal tahun 2000-an saat ia pernah menjabat.
Atau masih menjabat sebagai, maksud saya masih menjadi sebagai pengusaha di Kabupaten Hulu Sungai Tengah.
Kemudian saat 2014, saat itu ia mendapatkan vonis 1,5 tahun penjara.
Dan ia kemudian mencalonkan diri menjadi salah satu anggota DPRD di Kabupaten di Kalimantan Selatan tersebut.
Dan setelah itu 2015 ia mencalonkan diri untuk naik menjadi bupati di Kabupaten Hulu Sungai Tengah di Kabupaten Kalimantan Selatan tersebut. Budi.
Dan ini menjadi salah satu catatan untuk seluruh pihak-pihak yang terkait, tidak hanya di kabupaten atau di wilayah Kalimantan Selatan, tapi juga ke depannya di
Provinsi-provinsi terkait untuk bisa menilik dan melihat track record.
Serta rekam jejak siapa siapa saja calon yang bisa mereka pilih untuk tidak akhirnya mendapat kemungkinan.
Atau konsekuensi ke depannya terkait dengan tindak-tindak pidana apa saja yang bisa mereka lakukan di kemudian hari, Budi.
Baik, terima kasih Fani Maniar yang melaporkan dari gedung KPK.
Kami juga masih terus menantikan bagaimana update terkini perkembangan pemeriksaan terhadap Gubernur Jambi Zumi Zola.
Yang kabarnya sesaat lagi akan.
Segera keluar. Terima kasih, Fani.